Lebih dari sebulan pasca invasi, serangan pasukan Rusia mulai melemah di beberapa wilayah.
Bahkan militer Ukraina mengklaim telah berhasil merebut kembali wilayah pinggiran ibu kota Kiev.
Tentara Ukraina terus berpatroli di wilayah Kiev yang baru-baru ini berhasil direbut kembali dari pasukan Rusia.
Masih terlihat sisa-sisa pertempuran hebat di wilayah pinggiran ibu kota Ukraina ini.
Sejak awal invasi, wilayah di sekitar kota Kiev memang menjadi target serangan militer Rusia yang bertujuan melumpuhkan ibu kota Ukraina.
Presiden Volodymyr Zelensky dalam keterangannya Senin lalu mengatakan,
Meski pasukan Ukraina berhasil merebut kembali beberapa daerah di wilayah Kiev, pertempuran sengit masih berlangsung.

Lebih dari 3,8 juta penduduk sipil Ukraina melarikan diri ke luar negeri serta membawa isolasi ekonomi bagi Rusia.
Пришли бы они одним тортом ко мне, я
Бы им два давал. Ну, раз автоматом пришли, ну уж извините, какие
saya minta mereka melakukan beberapa perubahan
Обязательно и предпримем.
Граждан.
Население Украины, в зависимости от национальности.
kita semua bersama dengan pasukan
Все воедино.
Armi. Musa.
Uzis armi.
Армию поддерживаем, армия нас бережет.
Мы дадим отпор в любой.
Время российскому рашизму.
Чтобы наше потомство жили в демократической стране.
Hingga saat ini Rusia enggan disebut sedang berperang dengan Ukraina.
Putin menyatakan yang dilakukannya adalah operasi militer khusus.
Untuk melucuti senjata dan denazifikasi negara tetangganya.
Sementara itu, Ukraina dan Barat menganggap Putin menyerang tanpa alasan.
Untuk menggulingkan pemerintah terpilih Ukraina.